Ada berbagai jenis kacang yang sering kita konsumsi.
Kacang apa saja dan diolah menjadi apa?
Saya kalau masak kacang panjang, kacang hijau, kacang merah.
Kalau kacang panjang ya kalau saya ya biasanya dioseng aja.
Paling kacang mede sih kalau di rumah.
Digadoin sih, kadang ada kayak selai coklat gitu yang ada hazelnutnya.
Suka memang ya, tapi kan kolesterolnya juga kayaknya tinggi ya.
Bikin jerawat ya.
Nggak juga sih, kalau enak ya dimakan aja.
Kali ini kita akan membahas beberapa kacang yang sering dikonsumsi di Indonesia.
Yaitu kacang hijau, kacang merah, kacang kedelai, kacang tanah, dan kacang mete.
Rasa yang dihadirkan dari kelima jenis kacang tersebut tentu berbeda-beda.
Begitupun bentuk dan cara pengolahan.
Lalu, apa kandungan gizi dan manfaat kacang-kacang tersebut berbeda-beda pula?
Dokter spesialis gizi klinik Maria Haryono mengatakan,
Pada dasarnya, jenis kacang-kacangan tersebut memiliki komposisi yang hampir sama.
Jumlahnya saja yang berbeda.
Kacang-kacangan didominasi oleh protein dan lemak.
Protein dibutuhkan untuk regenerasi sel-sel yang rusak.
Lemak kacang pun lemak yang bersifat baik dan dibutuhkan.
Selain itu, terdapat juga vitamin E dan mineral yang dibutuhkan untuk metabolisme.
Kalau membandingkan antar kacang, sebenarnya tidak ada yang bisa kita unggulkan.
Karena semua berada dalam kedudukan yang sama lah ibaratnya.
Karena komposisinya semua saling menguntungkan.
Beberapa tulisan mengatakan kacang hijau.
Ini sedikit lebih diuntungkan karena proteinnya lebih tinggi.
Kacang yang lain pun kandungan proteinnya cukup.
Dengan catatan, protein itu kan tidak hanya semata-mata datang dari kacang.
Itu sebabnya harus kita kombinasi dengan bahan makanan yang lain.
Saya selalu bersyukur.
Hampir semua jenis kacang harus diolah terlebih dahulu sebelum dikonsumsi.
Karena teksturnya yang keras untuk menghasilkan cita rasa yang baik dan mematikan bakteri atau parasit.
kacang yang lain
Namun sering kali kita temui kacang-kacangan tersebut dibungkus dengan tepung dan telur.
Ditambahkan gula yang banyak hingga dijadikan isian coklat.
Ketika olahan tersebut dikonsumsi secara berlebihan,
Inilah yang bisa menyebabkan kolesterol dan juga jerawat.
Lalu, bagaimana cara mengkonsumsi kacang yang baik?
Boleh menambahkan tambah-tambahan tersebut, namun jangan terlalu banyak.
Dan konsumsilah kacang secukupnya.
Liputan CNN Indonesia, Jakarta.